Tutup lagi, tutup. Tutup.
Selamat pagi, Bu.
Bu, kami mau ngasih kabar gembira.
Kabar gembira apa?
Roman udah bebas, Bu.
Ah, itu sudah.
Roman sudah bebas?
Iya, betul banget, Bu.
Soalnya kami sendiri yang langsung menemukan dan menangkap pencurinya.
Kok fotonya gak berubah-berubah sih?
Kan Sisi gak rela kalau Yayang Roman foto mesra-mesraan sama Bella.
Kok Roman malah pasang foto sama Bella sih?
Sorry, gue gak sengaja.
Kasih.
Udah gue bete, lo tambah bikin bete.
Nama gue itu Sisi aja, bukan Sukasi.
Lagian juga bukan lo doang yang lagi bete.
Gue juga lagi bete.
Nih, lihat aja fotonya Bella sama yang Roman.
Siapa coba yang gak bete liat kayak gini?
Iya sih, gue juga bete.
Ikut ikutan bete kan.
Gue doang yang bete.
Ya, suka-suka gue.
Ah, yaudah gue males, gue gak punya waktu berdebat sama lo.
Mendingan sekarang gue klarifikasiin deh ini bener atau enggak.
Bete gue sama lo.
Gue juga penasaran sih.
Hai Wulan, selamat pagi.
Eh, Wulan, lo udah lihat belum DP WhatsAppnya Roman?
Udah kan? Udah liat kan?
Udah dong pastinya, ya kan?
Terus kenapa?
Penting banget buat gue.
Heh, Bella, lo itu udah bikin kesalahan dua kali.
Yang pertama, nama panggilan gue itu bukan Sukasih.
Yang kedua, lo udah salah ngerebut Yayang Roman dari gue.
Mendingan sekarang lo jawab jujur sama gue.
Kok editan sih?
Ya itu asli lah, Sisi.
Berarti lo ngebajak HP-nya Yayang Roman, ya kan?
Atau lo sewa hacker.
Bener kan tebakan gue?
Lo nih ya kebanyakan nonton film deh kayaknya.
Ngapain juga gue sewa hacker?
Ya, tapi kan gak mungkin ya yang Roman mau foto mesra-mesraan sama lo, Bel.
Aduh, gue gak rela nyebutinnya.
Udah nih, mendingan sekarang lo jawab jujur.
Ini editan kan?
Ini apa-apaan sih, ha?
Pada ributin si Rompis itu.
Apa coba yang harus diributin dari dia?
Pertama dia udah gak ada positif-positifnya ya.
Terus dia udah maling motor dan dipenjara lagi.
So, apa yang harus diributin?
Kalau Roman itu beneran salah.
Udah deh, gue gak punya banyak waktu buat ngomong sama kalian.
Gue punya satu kejutan lagi buat lo.
Ya udah, mendingan nanti lo lihat aja sendiri.
Hari ini pasti lo bakalan ngakuin kekalahan lo ke gue.
Dan Roman bakalan jadi milik gue.
Ih, enak aja sih Bella ngomong kayak gitu.
Ya jelas-jelas yang pantas sama Eyang Roman itu cuma si.
Ini semua tuh gara-gara Rompis tau gak?
Apa sih spesialnya dia?
Wulan jadi pergi kan?
Gue saranin lo jangan lama-lama berdiri di sini deh.
Soalnya di sini tuh banyak banget kecoa.
Tuh buktinya satu.
Mendingan Yayang Roman ke mana-mana gak takut sama kecoa.
Lo ngerjain gua, hah?
Jadi foto ini beneran.
Tapi pasti Roman pasang foto ini karena dia gak enak doang nih sama si Bella.
Pasti sebenarnya dia mau pasang foto sama gue.
Buktinya aja Roman lebih suka ngobrol sama gue.
Yaudah, mendingan gue ikutin PDKT anti mainstream menurut majalah itu.
Sekarang gue.
Masih deketin sahabatnya Roman?
Tutup lagi, tutup. Tutup. Ah.
Selamat pagi, Bu.
Bu, kami mau ngasih kabar gembira.
Kabar gembira apa?
Roman udah bebas, Bu.
Ah, itu sudah.
Roman sudah bebas?
Iya, betul banget, Bu.
Soalnya kami sendiri yang langsung menemukan dan menangkap pencurinya, Bu.
Iya, Bu, malingnya ada dua, Bu.
Wah, jago berkelahi lagi.
Wah, untung saya anak silat Betawi, Bu.
Wah, punya jurus turunan dari engkong saya.
Menghirup asap belerang, pingsannya hari Senin.
Jangankan dua orang.
10 kita jabanin.
Ya syukur deh, yang penting sekarang Romanya sudah bebas dan terbukti tidak bersalah.
Oh ya, sekarang mamanya mana?
Itu dia masalahnya, Bu.
Kita nyariin Roman gak ketemu-temu.
Kita telpon gak diangkat-angkat.
Nah, makanya kita ke sini mau bilang sama ibu bahwa penghargaannya Roman tuh jangan dicabut.
Jadi gini anak-anak, ibu sama guru-guru yang lain udah sepakat.
Roman akan tetap mendapatkan penghargaannya apabila jam 9 Roman sudah ada di sini.
Tapi kalau enggak, ya terpaksa akan dibatalkan.
Roman akan tetap mendapatkan penghargaannya apabila jam 9 Roman sudah ada di sini.
Tapi kalau enggak, ya terpaksa akan dibatalkan.

Pamit dulu, Bu. Pamit. Selamat pagi, Bu. Eh guys, jadi gimana?
Sekarang? Gue juga gak
Nggak bisa.